Lo mau ngapain sih, Sal?
Gue mau nepok-nepok bahu lu, terus bilang jangan sedih ya, Nat. Gue pengen ngehibur lo.
Ya udah kalau emang cuma gitu doang.
Lo jadi harus ngeliat semua masalah keluarga gue kayak tadi.
Gak apa-apa kok, Nat. Terus gimana? Sekarang lo udah bisa cerita sama gue?
Kapan sih kamu bisa berubah, Nathan?
Apaan nih kamu kayak begini?
Ma, dengerin aku dulu, Ma.
Mama gak mau denger kamu lagi.
Kamu contoh dong Daniel, kamu tiru Daniel.
Mana pernah dia berantem kayak kamu kayak begini, lihat nih.
Kapan kamu mau dengerin Mama? Kapan kamu mau jadi anak kebanggaan Mama? Kapan?
Mama tuh udah capek denger kamu kayak begini terus.

Ya, Den Nathan.
Bibi ngapain kemari?
Itu ibu suruh Bibi untuk mewakilin ngambil rapot Denatan.
Malu sama aku.
Kamu dari mana aja? Habis belajar.

Kayak begini.
kalau mau udah tau kenapa nanya
Nanya.
Dihabisin ya.
Ini Bibi sengaja masak masakan kesukaan kamu.
Jangan-jangan aku anak bibi ya?
Kamu ini ada-ada aja.
Kamu itu sama Den Daniel anak kembar.
Dari bapak dan ibu.
Kamu pinter-pinter ambil hati ibu dan bapak.
Kayak Den Daniel.
Biar bisa diperhatiin juga.
Kenapa harus jadi kayak Daniel?
Gue dapet perhatian mama sama papa.
Kalau emang aku anak mereka,
Harusnya mereka kasih aku kasih sayang yang sama sama Daniel.
Kita emang kembar.
Tapi kita beda.
Harusnya mereka terima aku apa adanya.
Kamu yang sabar ya.
Dan mama gak pernah bisa sayang ke gue.
Kayak sayangnya dia ke Daniel.
Sampai suatu hari.
Setelah Daniel meninggal.
Mama jatuh sakit.
Dan gue harus jadi Daniel.
Mama gak pernah bisa nerima Daniel meninggal.
Mama selalu menganggap.
Gue harus hidup sebagai Daniel.
mama selalu menganggap

Nepok bahu lo.
Jangan sedih ya, Nat.
Gue pengen ngehibur lo.
Ya udah kalau emang cuma gitu doang.
Gitu aja lo gak bilang sih.
Yaudah sini sini.
Tuh lo tepuk gue.
Makasih ya, Sal.
Sesulit apa pun masalah yang gue hadapi.
Asal lo kasih senyum lo dikit aja.
Semua masalah gue pasti bakalan hilang.
Kok manyun gitu sih?
Senyumnya yang cantik dong.
Tuh, lebar gini dong.
Salma teh tadi habis nganterin mama belanja.
Terus dia teh minta izin sama mama mau ketemu temen-temennya.
Bukannya Salma sama kamu, Fah?
Oh, Salma udah pergi duluan ya, Om Tante?
Iya, soalnya tadi minta tungguin Afifah.
Emangnya kalian ada janjian ke mana?
Ke jadi hari ini mau ada rapat OSIS.
Jadi kita mau ngomongin bazar di sekolah kita.
Tadi Salma itu minta nungguin Afifah, Om.
Tapi Afifah pulangnya telat, jadi kayaknya Salma duluan deh.
Afifah duluan ya, Om, Tante.
Permisi, assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Bentar ya.
Lo di mana sih?
Kalau kita tuh pergi bareng, tau gak?
Terus lo bilang apa, Fah?
Emangnya lo di mana sih?
Oke. Gue langsung pulang sekarang ya.
Pulang sekarang.
Lo harus pulang bareng gue, oke?

buru buru banget sih lo
Apaan sih lu?
Gue anter ya.
Gak usah, Nat, gue bisa.
Jalan.
Jalan kaki lebih lama, Sal, sampainya.
Udah naik motor aja sama gue lebih cepet.

pernah gak usah
Yuk pulang. Ah, yaudah yuk.